Dalam sidang yang digelar Selasa pagi di Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta Pusat,
MK menolak gugatan uji materi pasal 2 ayat 1 Undang-Undang Perkawinan.
Yang mengatur bahwa pernikahan harus dilakukan oleh dua orang dengan agama yang sama.
Dalam pertimbangannya, MK melihat pokok permohonan soal nikah beda agama tidak beralasan menurut hukum.
MK juga menilai tidak ada urgensi bagi mereka untuk bergeser dari pendirian mereka sesuai putusan-putusan sebelumnya.
Mahkamah tidak menemukan adanya perubahan keadaan dan kondisi.
Ataupun perkembangan baru terkait dengan persoalan konsentrasi keabsahan dan pencatatan perkawinan.
Sehingga tidak terdapat urgensi bagi mahkamah.
Untuk bergeser dari pendirian mahkamah pada putusan-putusan sebelumnya.
Sebelumnya di tahun 2022, gugatan diajukan Ramos PTG.
Seorang pemeluk agama Katolik yang tidak bisa menikahi kekasihnya yang beragama Islam.
Akibat tidak ada kepastian, kekasih Ramos pun menikah dengan pria lain.
Ramos berkesimpulan, negara memaksa kedua belah pihak untuk memeluk satu agama saja.
Jika demikian, negara secara
Tidak langsung memaksa kepada warga negaranya.
Untuk menghilangkan hak asasi manusia atau hak warga.
Atas kepercayaan, kebebasan atau kebebasan dan kemerdekaan untuk beragama.
Kuasa hukum Ramos pun mengaku kecewa dengan putusan ini.
Ya tentu saya kecewa lah, kecewa berat dengan hasilnya.
Tapi kalau dibandingin putusan 2004.
Ini MK seperti mengambil jalan tengah gitu ya.
Kalau di 2014 kan total menolak, 8 menolak, satu mengabulkan gitu ya.
Total, mutlak nggak ada kompromi gitu.
Ya udah, tolak, tolak, nggak boleh gitu.
Tapi kalau di putusan ini 7 menolak, 2 concurring.
Itu kelihatan dari pertimbangannya itu mereka bilang iya ada masalah.
Tapi selesaikannya bukan di kita.
Wajiblah pemerintah dan DPR buat mengkaji ulang gitu.
Ziko menilai meski MK masih menolak gugatan nikah beda agama,
Adanya perbedaan pendapat dari dua hakim menunjukkan bahwa MK telah menyadari adanya permasalahan dalam undang-undang pernikahan.
Tim Liputan CNN Indonesia.